Ya, dan kini kita akan ke informasi tentang kondisi Gunung Agung.
Setelah muncul rekahan di bibir kawah Gunung Agung, alat ukur mikroradian Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi mencatat bahwa ada inflasi atau penggembungan tubuh Gunung Agung.
Seiring dengan bertahannya kondisi kritis dan meningkatnya aktivitas vulkanik di dalamnya, tubuh Gunung Agung mengalami inflasi atau penggembungan dan aktivitas magma yang bergejolak mendorong material naik ke permukaan dan memicu terjadinya rekahan di bibir kawah.
PVMBG mencatat sejak ditetapkan status awas, Gunung Agung mengalami deformasi atau perubahan bentuk.
Perubahan bentuk tersebut tidak dapat dilihat kasat mata, tapi dapat diukur dengan alat ukur mikroradian yang dimiliki oleh PVMBG.
Kita masih mencatat banyak sekali kegempaan vulkanik. Hari kemarin kita merekam sekitar 794 gempa vulkanik.
dan hari ini untuk tempoh dua ribu dua puluh satu
Jam saja kita sudah merekam lebih dari 500 kali gempa vulkanik.
Ini adalah pertanda bahwa pergerakan magma di bawah tubuh Gunung Api Agung ini masih sangat tinggi. Gitu.
Kemudian dari pengamatan kita juga di aspek lain ya, di deformasi kita masih melihat adanya indikasi untuk inflasi gitu.
Artinya penggembungan tubuh gunung karena meningkatnya tekanan di dalam tubuhnya akibat pergerakan magma.
Dan dari citra satelit kita juga mengkonfirmasi bahwa.
Di atas kawah atau di permukaan kawah terjadi perluasan area panas. Ya.
Ya, kondisi Gunung Agung hingga Minggu masih berada dalam fase kritis.
Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi atau PVMBG menjelaskan saat ini sudah teridentifikasi zona hancuran di bawah perut Gunung Agung.
Ya, dan untuk mengetahui perkembangan kondisi Gunung Agung saat ini sudah ada korespondensi CNN Indonesia Ika Rema di Kabupaten Karangasem, Bali.
Ya, selamat pagi, Eka Rima.
Eka Rima, sejauh ini.
Bagaimana perkembangan terkait dengan aktivitas Gunung Agung sendiri setelah kemarin diinformasikan terdapat rekahan di kawah dan juga penggelembungan badan dari Gunung Agung?
Ya, Alfian dan Joy, selamat pagi.
Aktivitas Gunung Agung tercatat pada pagi hari ini masih terus mengalami pergerakan.
Baik itu pergerakan vulkanik dangkal ataupun pergerakan vulkanik dalam.
Sementara untuk pergerakan tektonik juga masih tercatat pada pagi hari ini berada di angka 5.
Dan angka 5 ini ada satu pergerakan.
Yang bisa dirasakan dengan radius 9 km.
Sementara untuk pergerakan vulkanik sendiri berada di antara untuk vulkanik dangkal berada di antara 50 hingga 90 setiap harinya.
Dan untuk vulkanik dalam berada di sekitar antara 100 hingga 109 setiap harinya.
Ini masih terus tercatat dengan seismograf yang dipasang oleh pihak PVMBG di area Gunung Agung tersebut.
Itu juga pihak PVMBG juga memasang 3 alat CCTV untuk memantau setiap harinya bagaimana perkembangan dari Gunung Agung sendiri.
Seperti yang kita ketahui bersama.
Bahwa Gunung Agung juga mengalami deformasi atau penggembungan pada tubuh Gunung Agung ini dikarenakan adanya intensitas aktivitas yang terus terjadi setiap harinya.
Dan ini membuktikan bahwa Gunung Agung masih dalam fase kritis atau masih dalam status awas.
Dan masyarakat yang berada di radius 9 hingga 12 km mereka masih tetap harus mengungsi.
Sementara untuk pengungsi, mereka yang berada di luar radius tersebut memang diperkenankan atau diinstruksikan oleh Gubernur Bali untuk segera meninggalkan pengungsian.
Karena area rumah mereka berdasarkan
Pernyataan PVMBG ataupun berdasarkan pantauan dari BMKG juga area tersebut merupakan area aman.
Sementara hingga hari ini saya belum mendapatkan data pasti berapa total jumlah pengungsi.
Namun jika kemarin saya mengetahui dari total jumlah pengungsi sebelumnya 144 ribu lebih.
Pada hari kemarin sudah tercatat sekitar 130 ribu lebih saja.
Artinya sudah berkurang lebih dari 10.000 masyarakat yang mengungsi.
Dan pada hari ini di tempat saya berada,
Saat ini, Joy dan juga Alfian.
Jika sebelumnya 3 hari yang lalu saya memantau ada sekitar 5.000 hingga 6.000 pengungsi yang tinggal di Desa Manggis ini.
Di tempat salah satu tempat saya berada ini.
Yakni di tempat pengungsian Pasar Seni Manggis.
Tercatat sekitar 5.000 hingga 6.000 pengungsi.
Namun pada hari ini saya memantau berkurang hingga 3.000 pengungsi.
Dan di tempat saya berada saat ini sebelumnya berjumlah sekitar 2.000 pengungsi.
Sementara pada hari ini tercatat hanya sekitar 560 pengungsi saja.
Jumlah pengungsi ini cukup signifikan terjadi.
Dan pastinya ini pekerjaan rumah pemerintah yang kemarin dijanjikan oleh Gubernur Bali.
Bahwa akan mengurangi jumlah pengungsi.
Yang membludak ini benar-benar terbukti.
Bahwa masyarakat yang berada di KRB 1 mereka sudah mendapatkan sosialisasi dari pemerintah.
Bahwa KRB 1 merupakan zona aman.
Namun masih ada saja masyarakat yang memang mereka dalam keadaan takut atau khawatir dengan kondisi Gunung Agung.
Maka mereka memilih tetap tinggal di pengungsian-pengungsian yang tersebar di sekitar 400 titik di sejumlah titik.
Yang berada di wilayah Kabupaten Karangasem ataupun di sekitarnya.
Dan di tempat saya berada saat ini juga kita bisa melihat bagaimana aktivitas pengungsi yang ada di belakang saya ini.
Ini merupakan salah satu fasilitas yang diberikan oleh relawan.
Ini adalah dapur balita.
Di dapur balita ini ada sejumlah makanan yang diberikan.
Ini salah satunya adalah roti panggang atau roti bakar yang bisa dibawa oleh anak-anak saat mereka akan berangkat ke sekolah.
Maka ini bisa dibungkus dibawa ke sekolah.
Digunakan untuk sarapan.
Ini artinya berbeda sekali dengan bagaimana di pengungsian-pengungsian lain yang saya tidak melihat kondisi seperti ini.
Dan di sini dibedakan sekali bagaimana makanan balita, kemudian bagaimana makanan orang dewasa.
Karena memang gizinya sepertinya sangat diperhatikan sekali.
Jika saya menanyakan kepada sejumlah anak tadi yang mereka berangkat ke sekolah,
Mereka sangat senang dengan situasi yang ada di pengungsian saat ini.
Sehingga saya menilai hal tersebut.
Maka anak-anak tersebut memang perlu mendapatkan perlakuan khusus agar mereka tidak mengalami tekanan psikologis.
dan mereka juga harus memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan untuk memiliki kekuatan
Ada Kak Seto datang untuk memberikan bimbingan moral atau juga bimbingan psikologi.
Dukungan psikologi kepada anak-anak yang berada di Gor Swecapura.
Namun di samping itu, Joy dan juga Alfian, ini artinya kita tidak boleh luput untuk memberikan perhatian kepada anak-anak.
Mereka juga tinggal di area pengungsian yang berada di luar zona posko utama atau di luar zona pos induk.
Ini mereka juga membutuhkan perhatian, sentuhan psikologi, dan juga bimbingan.
Dari sejumlah relawan-relawan yang mereka sebenarnya sebagian besar terpusat di posko-posko induk ini.
Sementara di posko-posko di luar seperti di daerah-daerah yang berada di Abang, kemudian di Rendang dan juga berada di Besakih.
Mereka jauh dari jangkauan relawan ini.
Mereka juga seharusnya mendapatkan perhatian khusus dari pemerintah dengan janji pemerintah atau janji lembaga perlindungan anak.
Yang di bawah bimbingan Kak Seto sendiri menjanjikan mereka akan membimbing psikolog-psikolog mereka.
Untuk datang atau menyebar ke sejumlah posko-posko yang berada.
Di luar posko induk tersebut untuk memberikan bimbingan kepada orang tua mereka.
Supaya bisa menjadi pendamping psikologi bagi anak mereka masing-masing.
Sementara hingga saat ini belum diketahui secara pasti apakah memang Gunung Agung ini akan mengalami erupsi atau belum.
Karena kemungkinan erupsi berdasarkan pernyataan PVMBG lebih besar daripada kemungkinan tidak terjadinya erupsi.
Maka masyarakat tetap disarankan untuk waspada, namun tetap dalam keadaan tenang dan tidak dalam keadaan panik.
Joy dan Alfian.
Ya, Eka Rima, untuk para pengungsi yang memutuskan untuk tetap di sana.
Bagaimana dengan kondisi kesehatannya? Apakah ada penyakit yang mereka alami?
Dan selain tadi Anda juga menyebutkan kondisi psikologi, bagaimana dengan kondisi fisik mereka?
Ya, Joy dan Alfian, memang 11 hari tinggal di pengungsian bukan hal yang mudah.
Pasti bagi saya sendiri jika saya menjadikan diri saya sebagai seorang pengungsi.
Tinggal di pengungsian selama 11 hari itu bukan hal yang sangat mudah sekali.
Di mana saya juga akan mengalami tekanan psikologi.
Begitu juga pengungsi-pengungsi yang ada di sini.
Mereka banyak sekali hal yang dipikirkan.
Nah, tekanan psikologi dan juga kondisi pemikiran yang dalam ini berdampak pastinya juga pada kondisi kesehatan mereka.
Salah satunya kemarin saya juga sempat melihat di Gor Swecapura ada ibu-ibu dengan usia lanjut.
Mereka terpaksa harus diangkut ke rumah sakit atau dibawa ke rumah sakit terdekat.
Dan juga sejumlah pengungsi, kemarin saya juga melihat ada beberapa pengungsi yang mengalami gangguan kejiwaan.
Karena memang kondisi psikologi mereka yang terganggu.
Pada saat atau pada kondisi-kondisi seperti saat ini.
Sehingga mereka terpaksa harus dirujuk ke rumah sakit.
Dampingan psikologi sangat penting sekali di sini.
Dan tidak hanya soal bagaimana mereka mengalami penurunan kesehatan akibat tekanan psikologi.
Dan juga akibat kondisi yang tidak memungkinkan.
Sehingga mengakibatkan adanya penyakit migrain atau juga darah tinggi mereka meningkat.
Atau bahkan ada yang mengalami anemia.
Ada juga yang mengalami gangguan pernafasan.
Ini adalah gangguan kesehatan yang paling banyak dirasakan oleh pengungsi.
Karena mereka tinggal di area yang terbuka.
Kemudian tidur di lantai dengan alas tikar dan juga karpet.
Dan juga bercampur dengan binatang peliharaan mereka.
Seperti anjing, kucing yang mereka bawa juga ke tempat pengungsian.
Sementara juga ada gangguan-gangguan binatang di sekitar tempat area pengungsian.
Seperti tomcat yang terjadi pada pengungsi yang berada di Gor Swecapura.
Ini menjadi salah satu kondisi yang harus dialami oleh ribuan pengungsi yang berada di titik-titik tertentu.
Sehingga ini juga memerlukan perhatian khusus bagi pemerintah.
Karena tidak semua.
Pos pengungsian ini memiliki layanan kesehatan selama 24 jam.
Hanya di posko-posko utama saja.
Seperti di Pasar Seni Manggis, kemudian seperti di Tanah Ampo, kemudian seperti di Ulakan dan juga di Swecapura dan juga di Rendang.
Mereka ada petugas kesehatan yang standby di sana selama 24 jam.
Sementara mereka yang berada di wilayah-wilayah terpencil bahkan mereka tidak tersentuh oleh petugas kesehatan selama 24 jam.
Mereka hanya bisa mengandalkan sister village atau sistem pedesaan yang mereka jalani selama ini.
Meminta bantuan warga desa sekitar untuk bisa membantu mereka supaya bisa menyelesaikan kondisi kesehatan mereka.
Dengan meminta dokter atau bidan yang berada di area terdekat di wilayah pengungsian mereka.
Tapi ini juga memang perlu dilakukan oleh pengungsi saat mereka tinggal di situasi darurat seperti saat ini.
Ini tidak harus berpangku tangan kepada pemerintah, tapi mereka juga menjadi lebih kuat atau menjadi lebih aktif lagi.
Untuk saling bahu-membahu menyelesaikan persoalan yang mereka hadapi saat ini.
Karena memang dalam kondisi saat ini kita tidak bisa melemahkan.
Pemikiran atau juga tidak bisa melemahkan psikologi pengungsi.
Supaya mereka hanya berpangku tangan kepada pemerintah.
Tapi mereka harus siap untuk bisa menghadapi situasi bahkan yang mungkin akan terjadi lebih buruk.
Seperti yang terjadi saat ini jika memang Gunung Agung mengalami erupsi.
Joy dan Alfian.
Baik, terima kasih Eka Rima atas informasi Anda dan selamat bertugas kembali.